Kamu nyebut-nyebut nama dia? Aku baru sadar kalau aku punya kembaran. Kenapa ya nggak pernah cerita?
Ternyata sifat Anthony sama Alva itu beda banget, bertolak belakang malah. Aku semakin ngerasa kalau aku ini bukan.
Masih hilang ingatan kan? Tapi lu jangan keterlaluan kayak gitu dong. Jelas-jelas lu itu Anthony. Apa buktinya kalau gue Anthony?
Tolong kasihin surat-surat yang waktu itu dikasih sama Alva. Tuh, lu lihat sendiri kan? Kita nggak bohong kan? Hah? Surat sama foto ini sampai 1 sampai 2 hari sebelum lu ditemuin. Tuh, lu lihat sendiri kan? Ya.
tapi terry tuh selalu ngotot aja bilang kamu tuh topan

Sama. Ya, sekarang kamu tahu bahwa kamu punya saudara kembar. Kamu jadi
Ragu-ragu kamu tuh siapa, atau Alfa atau Anthony. Tapi Eyang betul-betul.
Meyakinkan kamu, sayang. Kamu adalah Anthony. Kamu adalah Anthony. Iya, Ton. Nah, jadi kapan

Tampan, pokoknya malam ini kita janjian ya. Kalau kamu udah sadar nanti, kita bakal kencan di restoran Prancis itu.
Di rumah. Gak apa-apa kok, aku juga senang. Tapi maaf ya, aku cuma bisa nemenin kamu sampai sini. Gak apa-apa kok, Ken. Anthony, aku tuh dari tadi heran loh sama kamu. Penampilan kamu hari ini tuh gak kayak biasanya, cuek banget. Kamu nggak juga?
Ken, gimana? Aku lebih keren.
Antoni, kamu tuh ada-ada aja deh. Ya, kamu sih cocok-cocok aja pakai yang ini, tapi ini mah bukan kamu banget. Emang ini bukan aku banget. Ken, aku mau ngomong sama
Kamu nih. Kayaknya aku ngerasa aku bukan Anthony deh.
Kamu apa sih? Kalau kamu bukan Antoni, kamu tuh siapa? Ya soalnya aku tuh bete banget setiap disuruh ini itu yang biasa Antoni lakuin. Dan aku ngerasa asing setiap ngelihat barang-barang Antoni itu aku nggak kenal. Antoni, kamu tuh kenapa sih nggak nerima kenyataan aja? Kamu tuh sama aja kayak Terry. Terry bilang kamu tuh Topan, bukan Antoni. Topan? Siapa itu Topan? Topan itu temanku sama Terry. Tapi Terry tuh selalu ngotot aja bilang kamu tuh Topan. Dia tuh bisa ngeliat dari tingkah laku.